Menurut lo sebagai seorang guru dan sudah terjun dalam dunia pendidikan.
Apa yang salah dengan sistem pendidikan kita?
Lagi-lagi ya, karena banyak banget, jadi perlu diurai.
Tapi kalau dari gue pribadi, satu, masih pendidikan tuh dibilang penting.
Tapi nggak benar-benar dianggap penting sama pemerintah.
Kayak alokasi budgetnya nggak tahu deh gimana gitu ya.
Dan bahkan mungkin dalam kementerian itu sendiri banyak banget cabang-cabangnya.
Terus keselarasan antara pemerintah pusat, pemerintah daerah.
Terus turun-turun ke bawah lagi sampai akhirnya ke satuan pendidikan.
Desentralisasi itu yang tadinya ngasih otonomi ke daerah-daerah.
Ya, karena ini juga kadang-kadang jadi sumber masalah gitu.
Karena menurut lo beda daerah beda kebijakan apa gimana?
Jadi misalnya kebijakan pusat punya sesuatu gitu ya.
Kadang diturunin sama pemerintah daerah bisa beda lagi gitu.
Mereka juga harus ngikutin konflik kepentingannya mereka lah.
Akhirnya yang dapat tekanan tuh ke bawah ke bawah ya.
Dari pengawas, kepala sekolah, guru-guru.
Tapi kalau menurut gue juga yang paling penting adalah gimana assessment.
Assessment dulu kan penilaian kita tuh pakai UN kan.
Jadi pemahaman tentang assessment itu sendiri juga perlu diubah menurutku.
Assessment dulu kan kita selalu bilangnya sesuatu untuk menilai ya.
Jadi kayak entah dia lulus atau enggak gitu.
Begitu UN nggak ada, sekarang guru-guru kebingungan.
Karena murid-murid juga jadi merasa nggak termotivasi untuk belajar.
Tapi sebenarnya yang dipengenin itu kan assessment bukan untuk menilai aja.
Tapi mengevaluasi sehingga harusnya guru tuh ngajarnya sesuai gitu loh.
Kayak sekarang tuh guru-guru nggak ada alat yang bener-bener bisa ngebantuin dia di lapangan.
Karena semuanya dianggap udah bisa gitu sama pemerintah.
Jadi kayak pengennya tuh mandiri, ayo didukung supaya belajarnya belajar mandiri.
Pelatihan. Tenaga pendidikan kita tidak dipersiapkan untuk sistem yang
Harusnya mulainya bukan dari guru aja, tapi dari pendidikan keguruan.
Harusnya dari kuliah kampus-kampus keguruan.
Dia dicetak jadi guru, ya harusnya di situ mereka benar-benar ditempa.
Sedangkan baru tahu Ki Hajar Dewantara aja begitu udah jadi guru.
Masalah generasi kompleks banget sih menurutku, kompleks. Hmm.
Atau masih ada waktu untuk melakukan perubahan itu?
Atau kita nunggu aja tuh generasi selesai.
Masih ada harapan sih ketika semua itu mau mengakui.
Kalau memang ada yang salah di sistem pendidikan kita gitu. Nah, itu.
Gua kan dengan berubahnya tadi ujian nasional ditiadakan.
Oh, ini berarti berorientasi pada proses ya.
Siswa dimotivasi, distimulasi untuk menghargai proses.
Ya kalau kayak gue dulu yang penting udah belajar urusan belakang.
Nah, tapi lagi-lagi tenaga pendidikannya sudah.
Mampu nggak gitu ya, udah siap belum?
Tapi sejauh ini menurut lo tenaga pendidikan ini memang belum dilatih untuk itu?
Sudah dilatih tapi belum siap menerima itu.
Karena sebenarnya kalau kita ngomongin kan itu balik lagi ke individu kan.
Tapi kalau kita mau lihat secara umum, ya mungkin yang kedua itu sih.
Jadi sebenarnya ya yang kita bisa harapkan adalah dari si kampus keguruan.
Tapi apa yang berbeda, Gali, tenaga pendidik yang ada di Indonesia?
Jadi dulu pernah kan pas di London mau daftar jadi pengajar, eh gini, asisten pengajar di program liburan.
Buat para refugee, pengungsi-pengungsi dari Afghanistan.
Kayak mesti ikut serangkaian pelatihan yang susah banget.
Untuk dapetin license itu tuh kita perlu kayak ditinjau sama polisi sana.
Kayak bener-bener harus disupervise gitu sama polisinya.
Waktu pas aku ngajar di international school kita juga dapat ini.
Jadi aku pernah punya konten juga tuh tentang jenis-jenis kekerasan di Instagramku.
Sedangkan negara-negara luar tuh udah lebih aware dari itu.
Kita jadi tahu jenis-jenis kekerasan itu ternyata kalau misalnya gurunya aja melakukan itu.